Tuan, bangunlah Tuan. Bangunlah Tuan.
Aduh.
Apa Mak Lampir berhasil menghabisinya?
Ada yang berhasil menolongnya.
Dan membawanya kabur dari cengkramanku.
Siapa pun yang berani menolong Nyi Runtah.
Dia tidak akan bisa kabur.
Akulah yang akan menjadi dewi kematian baginya.
Akhirnya aku bisa memenuhi janjiku.
Pada Tuan Adolf Peter.
Untuk membawa Nyai Kembang kembali.
Nyai Kembang masih dalam pengaruh.
Dia bisa membahayakan dirimu.
Kita harus mengeluarkan kekuatan itu.
Terlebih dahulu, Mak.
Dia selalu saja menyusahkan aku.
Buat apa kita ke rumah Ki Salihun, Ndoro?
Dia itu penganut ilmu hitam.
Dia sangat berbahaya.
Ya.
Sebaiknya kita jangan berurusan dengan dia, Doro.
Hei, kamu jangan sok tahu ya.
Aku lebih tahu apa yang aku harus lakukan.
Doro, saya punya banyak kenalan orang-orang pinter, bro.
Mereka itu orang-orang hebat.
Jangan Ki Salihun.
Bisa-bisa kita jadi korban, Ndoro.
Kamu jangan sok ngatur aku.
Kamu di sini tuh cuma nganterin aku.
Udah kamu diem aja di situ.
Ayo, kok malah masih berdiri di sini loh.
Enggak, Doro. Doro saja, saya tunggu di sini. Dasar penakut kamu. Ki! Ki Salihun! Ki! Ki Salihun! Aduh.
Doro. Ki. Ki. Ki Salihun.
Mana toh?
Ki! Ki!
Ah!
Seenaknya saja kamu masuk rumahku tanpa izin.
Tadi pintunya terbuka sendiri, Ki.
Pintu itu akan terbuka sendiri.
Bagi siapa saja yang membawa keuntungan.
Aku sudah tahu maksudmu.
Peletku tidak dijual murah.
Kemate Aji Pangasian.
Bisa eling. Eling marga.
Kasmaran ing lanange Mardian. Margo Aji aran ingsun.
Nih, jahe tolong kamu berikan sama Doro Putri. Bilang kamu yang buat ya.
Nji, Ndoro. Udah cepet sana.
Denayu, ini saya bikinin wedang jahe biar badan Denayu hangat.
Mengisi ya, Den.
Bagaimana? Dia sudah minum?
Aku sama sekali tidak yakin.
Apa keputusanku membiarkan Farida menikah dengan Mardian?
Dan membiarkannya masuk dalam bahaya adalah keputusan yang tepat.
Tapi jika aku menghalangi pernikahan mereka.
Mungkin aku malah menyakiti Farida.
Kalau kelamaan di sini bisa jadi pepes kita.
Ada apa sih?
Tadi aku melihat penyusup di sini.
Ayo Sari, jangan-jangan itu Sembara lagi.
Bangunlah, Tuan.
No.
Suara Eki sudah kembali, Mak Lampir.
Di mana Nyai Kembang istri Ei?
Aku sudah berhasil mendapatkan Nyai Kembang.
Tapi aku harus membersihkan aura jahat dari Nyi Runta.
Karena itu sangat berbahaya, Tuan.
Apa maksud Mak Lampir berbahaya?